Artinya kalau ada orang mengatakan bahwasanya belum ada digital di Medan,
Artinya dia sendiri pun tidak kenal dengan kota Medan itu sendiri.
Itu dia, dia tidak kenal dengan Kota Medan, sehingga mengarang-arang gitu.
Visi misi yang kami buat itu hasil dari apa yang kami dengar dari masyarakat.
Yang kami buat juga adalah menjawab dari apa yang selama ini masyarakat keluhkan pada kami berdua.
Harus ada kebijakan Kota Medan untuk mensejahterakan masyarakat.
Paslon. Pilkada Medan yang diikuti oleh mantu Jokowi memang menjadi sorotan, bahkan disebut-sebut sebagai pilkada.
Rasa Pilpres, terlebih karena juga ada kuatnya rivalitas Demokrat dan PD Perjuangan di sana yang tergambar di Pilkada Medan. Bagaimana sebetulnya siasat politik memenangkan hati warga Medan? Benarkah ada kecurangan yang melibatkan aparat keamanan? Kita akan coba bahas.
Sorotan yang begitu besar secara nasional. Saya akan sapa terlebih dahulu tiga narasumber yang bergabung semua dari luar studio. Ada Bang Jansen Sitindaon, Wasekjen Partai Demokrat. Bang Jansen, selamat malam Bang. Kabar baik? Kabar baik, Reinhard. Kabar baik. Horas, horas. Horas.
Bang Jansen. Dan ada Bang Sukur Nababan, Ketua DPP PDI Perjuangan. Bang Sukur, apa kabar? Baik, selamat malam Reinhard. Oke. Jansen, selamat malam Adinda. Oke, ada sapaan Horas juga untuk Bang Jansen, Bang Sukur? Ah, iya, Horas Jansen. Dan Orang ya. makanya dia lihat tuh latar belakangnya Danau Toba, Jansen langsung senang tuh. Oke. Kampung dia. Iya. Saya akan juga sama Pak Warjio, analis politik dari Universitas Sumatera Utara. Pak Warjio, selamat malam Pak, apa kabar? Selamat malam Pak Reinhard. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Horas. Medan dan seluruh Indonesia. Baik, Bapak-bapak sekalian, kita langsung membahas fokus di Kota Medan.
saya akan ke bang sukur dulu
Bang Sukur, ini ada politisi senior yang turun gunung ke kota Medan.
Ada Sandiaga Uno, ada Fadli Zon, ada Pak Ganjar Pranowo di sana.
Ada apa ini Bang Sukur sampai kemudian melibatkan semua politisi secara nasional turun gunung untuk mengkampanyekan Bobi Nasution?
Ya sebenarnya bukan turun gunung ya.
Sebagai petugas partai, kita bertanggung jawab untuk membantu pilkada di seluruh Indonesia.
Ganjar Pranowo adalah kader PDI Perjuangan.
Nah, tentu saja sebagai kader PDI Perjuangan harus bertanggung jawab untuk membantu pilkada-pilkada yang ada di 270 wilayah Indonesia.
Ya, salah satunya Kota Medan.
Jadi tidak khusus Pak Ganjar itu hanya di Kota Medan.
Jadi ya saya juga.
Akan ke Kota Medan tanggung jawab saya sebagai kader PDI Perjuangan atau kader dari Dewan Pimpinan Pusat.
Di mana seperti kita ketahui, Bobi Nasution dan pasangannya diusung oleh PDI Perjuangan, Gerindra, dan teman-teman yang lain.
Tapi rasa rasanya di tempat yang lain tidak sampai seramai di Kota Medan ini, Bang Sukur?
Ya, persoalannya kan kota Medan ini jadi seksi karena ada Bobby di sana.
Jadi waktu Pak Ganjar di wilayah Jawa Tengah atau di wilayah lain karena tidak terlalu seksi ya tidak jadi sorotan di.
Jadi bukan semata-mata ini untuk menyokong mantu Pak Jokowi, sehingga semuanya harus turun ke Kota Medan.
Jadi intinya seperti yang saya katakan, Bobi Nasution ini adalah kader PDI Perjuangan.
Nah, tentu pasangannya juga kader Gerindra.
Nah, tugas daripada petugas-petugas partai di mana pun mereka ditugaskan oleh partai untuk membantu pilkada.
Termasuk Jansen ini juga pasti akan ditugaskan juga di Kota Medan.
Oke, oke. Jadi ini adalah sebetulnya bagian dari strategi saja ya Bang Sukur ya?
Bahagian daripada tugas sebagai petugas partai untuk membantu pilkada.
Oke, baik. Saya ke Bang Jansen Sitindaon.
Bang Jansen, melihat kubu lawan menurunkan banyak sekali politisi nasional, senior-senior semua turun untuk membantu Bobi Nasution di kampanye.
Apa respon dari Anda sebagai lawan di Pilkada Kota Medan? Apakah juga akan menggunakan strategi yang sama, Bang Jansen?
Oh ya, biasa aja, biasa aja, biasa aja. Ini.
Pilkada ini kan riang gembira begitu ya.
Apa, jangan-jangan memang politisi-politisi senior dari pendukung Bobby itu riang dan sangat gembira dia datang ke Kota Medan sambil makan durian ucok, kan begitu dia.
Jadi bagus juga itu untuk Kota Medan begitu.
Yang kedua, apa namanya ya, saya pun tidak tahu apa ketakutan tim Bobi di sana begitu.
Secara partai mereka didukung 8 partai.
Kita kan cuma dua partai. Jadi ini sebenarnya Daud lawan Goliat ini.
Tapi syukurlah dalam sejarah itu yang menang itu Daud gitu, bukan yang besar itu.
Oke, jadi Anda melihat ini adalah bentuk ketakutan dari kubu Bobi Nasution sehingga perlu turun para politisi senior, Bang Jansen?
Bisa juga itu ya, bisa juga soal dalam tanda kutip itu cari muka begitu.
Itu makanya sejak awal Partai Demokrat kemudian mengatakan ya, tolonglah aparatus di sana serta penyelenggara pemilu di sana untuk netral.
Karena budaya di Indonesia ini memang orang suka cari muka, apa pun Bobi itu ya, itu adalah menantu presiden yang sedang menjabat sekarang. Itu dia.
Jadi logika sederhananya beginilah, anak direktur saja datang ke kantor bapaknya, ya sejak dari pagar depan sana itu sudah dibuka.
Pagar, masuk kemudian apa namanya itu ke ruang tamu begitu, liftnya pun dibukakan begitu, itu baru anak direktur.
Apalagi ini menantu presiden begitu dia.
Ya, ya tolonglah aparatus itu netral begitu, biar kita berpilkada dengan riang dan gembira.
Tetapi yang jauh lebih penting dari situ, Renhat, kalau saya ingin menambahkan sedikit, karena kan diskusi kita malam ini juga kan harus mengedukasi publik begitu.
Betul, Bang Jansen.
Jadi begini, saya ingin menyampaikan begini.
Yang pertama begini, dalam sejarahnya ya, tingkat partisipasi di Kota Medan ini sangat rendah.
Nanti Dr. Warjio mungkin akan bisa menelaah ini begitulah ya.
Di 2010 mundur ke belakang sedikit, waktu itu pilkada masih dua putaran.
Putaran kedua juga hanya 38 begitu.
Nah, jadi dengan kemudian gegap gempitanya pilkada di Kota Medan ini ya, kita berharap tingkat partisipasi pemilih di Kota Medan itu.
Tinggi begitu dia.
Jadi riang gembira itu untuk mendongkrak antusiasme ya, Bang Jansen?
Harapan kita begitu.
Kemudian Demokrat datang ya, menghidupkan demokrasi, suasana demokrasi di Kota Medan.
Itu makanya kemudian ada kandidasi begitulah.
Karena legitimasinya kurang.
Ini menjadi perhatian ini. Saya orang Medan, Bang Sukur orang Medan, Dr. Warjio orang Medan begitu.
Ya, melalui pilkada ini mari kita tingkatkan kemudian tingkat partisipasi di Kota Medan.
Makanya kami sekali lagi kemudian meminta aparatus itu.

Nah, nanti kita bahas soal.
Kemudian publik semangat, ya, tidak takut untuk datang ke TPS.
Oke, nah sebelum nanti kita bahas soal aparatur sipil ataupun aparatur keamanan, aparat keamanan dan juga soal partisipasi dengan Pak Warjio.
Tapi saya mau ke Bang Sukur lagi karena Bang Sukur harus merespon.
Bang Sukur, ini soal Bang Jansen mempertanyakan ada ketakutan apa ini sampai kemudian politisi-politisi dari kubunya Bang Sukur harus turun ke kota Medan.
Apakah benar ada ketakutan?
Ini Bang Sukur?
Atau cari muka tadi kata Bang Jansen?
Jadi gini, Jansen kan bisa berpendapat apa pun. Kan penting memberikan edukasi kepada masyarakat kita seperti yang dikatakan Jansen tadi.
Saya sudah sampaikan bahwa yang datang ke sana itu adalah kader-kader partai. Ganjar Pranowo itu adalah kader partai PDI Perjuangan.
Terus kemudian Pak Sandiaga Uno itu adalah kader daripada Gerindra.

Tentu kader-kader partai itu juga harus bertanggung jawab mensukseskan setiap pilkada yang ditugaskan oleh partainya. Itu yang pertama.
Jadi kalau Jansen berpendapat lain kan saya tidak bisa melarang pendapat Jansen.
Nah, makanya saya katakan juga bisa saja nanti Jansen ikut di Pilkada Medan atau siapa saja yang datang.
Bahkan Pak Ketua Umum Demokrat juga bisa datang, Pak AHY, kan itu nggak ada masalah. Itu bukan masalah cari muka atau macam-macam.
Jadi kita itu harus positif berpikir.
Nah, yang kemudian.
Yang kedua, tentang keterlibatan aparat, saya mau menyampaikan begini.
Kita ini jangan selalu membuat dugaan dugaan, tuduhan tuduhan.
Nah, tentu kan ini ada hukum.
Ya, cari buktinya, ya kemudian adukan kepada pihak berwenang.
Ada Panwas, ada Bawaslu, nah ada alat-alat hukum.
Nah, tentu apalagi dengan media sosial yang sangat berkembang sekarang kan itu bisa diviralkan.
maka masyarakat akan mencari bukti

Melakukan tekanan terhadap aparat penegak hukum jika seperti itu.
Nah, maksud saya kalau kita mengadakan atau mengisukan hal hal yang tidak benar itu kan juga merusak demokrasi kita.
Nah, saya sepakat seperti yang dikatakan tadi.
Itu yang selalu dulu kita diskusi tentang Bobi Nasution.
Jangan karena misalnya menantu presiden, anak presiden, anak pejabat tidak boleh berpolitik.
Setiap warga negara berhak dipilih dan memilih.
tidak ada salahnya

Itu adalah haknya.
Nah, masalahnya adalah anak pejabat itu rakyat yang menentukan, bukan pejabatnya, bukan presidennya kalau kita bicara tentang apa namanya Bobi Nasution.
Nah, tentu tentang apa namanya keterlibatan pemilih atau tingkat partisipasi pemilih, saya sepakat terutama di kota-kota besar memang tingkat partisipasi itu sangat rendah sekali.
Nah, mudah-mudahan melalui media media seperti ini ya, di media elektronik atau media media sosial masyarakat, itu setiap warga negara harus mempergunakan hak pilihnya karena itu dijamin oleh undang-undang.
Nah, seperti yang dikatakan misalnya Johnson tadi, ya ini harusnya tidak terlegitimasi. Nah,
Untung Jansen ini nanti mudah-mudahan 2024 terpilih jadi DPR. Karena itu undang-undang, jadi tidak.
Kita pakai opini ya. Kalau enggak ya kita rubah nanti undang-undangnya kalau kita sepakat.
Artinya ya berapa parliament threshold, kalau misalnya ada pilkada, berapa tingkat partisipasi biar diakui.
Jadi tidak bisa by isu, kita berbasis aturan dan perundang-undangan begitu.
Oke, kita break dulu ya.
Usai jeda saya akan ke Pak Warjo.
Saya akan tanya bagaimana Anda melihat fenomena turunnya sejumlah politikus nasional.
Baik di kubunya Bobi atau di kubunya Pak Ahyar Nasution untuk pilkada di Kota Medan.
Dan sejauh mana ini bisa berpengaruh tadi untuk bisa membangkitkan gairah di Kota Medan?
Yang tadi sudah kita bahas dari tahun ke tahun tingkat partisipasinya rendah.
Dan apakah ini mereka bisa untuk menjadi pendulang suara sebetulnya, Pak Warjo?
Tapi kita bahas usai jeda berikut ini, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas pilkada di Kota Medan.
Saya akan ke Pak Warjo.
Pak Warjo, jadi Anda melihat seperti apa, Pak?
Ini soal turunnya sejumlah politisi senior.
Ke Kota Medan, fenomena ini Anda memotretnya bagaimana?
Dan ini apakah berpengaruh untuk sebagai pendulang suara?
Ya, yang pertama tentu kalau kita lihat fenomena seperti itu biasa saja ya.
Jadi partai-partai politik ataupun gabungan partai politik yang mengusung calon.
Terutama di Medan untuk memenangkan calonnya.
Terutama berbasis tentu saja berdasarkan undang-undang yang diperbolehkan.
Tetapi harus diingat bahwa ada persoalan penting yang harus kita jelaskan ke publik.
Terkait dengan Pilkada Kota Medan.
Betul tadi Bang Sukur tadi sampaikan, Bang Jansen sampaikan.
Medan ini merupakan salah satu barometer yang tingkat partisipasi politiknya itu di pilkada itu rendah.
Maka kemudian partai partai politik berusaha untuk kemudian menaikkan ini.
Saya kira itu satu sudut positif juga begitu. Oke.
Yang kedua, saya kira ini juga terutama calon yang diajukan oleh PDIP.
Ini kan membawa simbolisasi kekuasaan.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Di mana menantunya ikut serta di dalamnya, tentu dari sisi katakanlah kewibawaan.
Ini juga akan mendorong harus katakanlah harus mendapat dukungan masyarakat begitu.
Dan saya kira PDIP juga memahami itu.
Oleh karena itu saya kira ketika tokoh tokoh nasional itu datang.
Itu merupakan sesuatu yang lumrah.
Sehingga kemudian itu akan mendongkrak.
Nah, kalau bahasa Medan itu tepatnya itu adu balak ya.
Adu balak, bagaimana kemudian bisa memenangkan itu.
Dan Demokrat saya kira juga menyadari itu.
Petahana yang didukungnya.
Ya, demikian juga dengan Ustadz Salman.
Saya kira itu bukan lawan yang mudah bagi Bobi untuk dikalahkan begitu.
Sebab mereka punya satu daya dorong.
Daya dukungan di akar rumput yang demikian kuat.
Dan oleh karena itu saya kira menjadi sebuah keharusan.
Bagi PDIP terutama dan Gerindra.
Untuk bisa memberikan dukungan kuat.
Karena harus diingat.
PKS sebagai salah satu partai yang mendukung.
Ini bukan partai yang biasa.
Mereka beberapa kali menjadi suara mayoritas di Medan.
Dan itu menjadi catatan saya kira.
Sebab dukungan di akar rumput mereka itu sangat kuat sekali.
Pilkada Medan pertama harus dilihat sebagai sebuah
Strategi politik dari masing masing partai.
Tetapi juga ini simbolisasi kekuasaan.
Sama juga saya kira seperti di Solo.
Medan juga menjadi bagian daripada itu.
Jadi ini satu kekuatan yang terutama bagaimana simbolisasi kekuasaan itu.
Bisa memenangkannya di Medan begitu.
Dan apakah kemudian ini berpengaruh?
Ya, dari beberapa riset yang kita lakukan, ini ada pengaruhnya.
Dan perlu dicatat.
Itu bukan hanya katakanlah tokoh tokoh partai.
Pak Jokowi yang datang beberapa waktu yang lalu.
Sebenarnya juga itu kan sinyal juga itu.
Ya, bahwa bagian daripada.
Apa ya, perhatian terhadap rakyat di Sumatera Utara.
Terutama ketika datang waktu itu.
Jadi ini bagian daripada strategi juga ya.
Untuk kemudian mengumpulkan dukungan daripada masyarakat Medan terutama.
Nah, bicara soal dukungan.
Tadi sudah disinggung beberapa kali oleh Bang Sukur dan juga Bang Jansen.
Saya akan konfirmasi lagi, kita akan tampilkan apa isi cuitan dari kader Partai Demokrat.
Ada Bang Andi Arief yang juga diaminkan oleh, diamini oleh Bang Benny Kaharman.
Kita tampilkan apa kemudian isi cuitan tersebut.
Ini berkaitan dengan dukungan Pak Kapolri.
Saya mendapat kabar bahwa aparat tidak netral di Pilkada Kota Medan.
Mereka mendukung menantu Pak Jokowi.
Yakni adalah Bobi Nasution.
Mohon menjadi perhatiannya. Kabarnya aparat dan birokrasi sudah tidak malu-malu lagi.
Dengan menjadi bagian tim sukses.
Kemudian disambar juga oleh Bang Benny Kaharman.
Pak Kapolri, dengarkanlah rakyat yang lagi resah.
Perlu juga dijaga netralitas seturut perintah hukum dan lain sebagainya.
Saya konfirmasi ke Bang Jansen Sitindaon.
Apakah ini ada temuan, ada bukti Bang Jansen soal keterlibatan aparat keamanan di dalam Pilkada Medan, Bang?
Begini, pertama ya, Bang Andi Arief itu ya adalah ketua Bapilu Partai Demokrat.
Jadi semua kandidat yang kemudian mendapatkan form B1 KWK yang ditandatangani oleh Ketua Umum dan Sekjen.
Termasuk kandidat-kandidat ya, ada 30-an lebih itu calon kepala daerah yang didukung oleh teman-teman PDIP dan kader-kader PDIP.
Itu melalui Andi Arief begitulah.
Jadi Andi Arief ini adalah orang yang terkoneksi, ya.
Ke ratusan kepala daerah termasuk Medan yang direkomendasikan oleh Partai Demokrat untuk maju pilkada.
Jadi namanya terkoneksi, maka dia mendapat laporan, kan begitu.
Nah, jadi laporan itulah yang kemudian beliau teruskan ke Kapolri.
Karena sejatinya memang ya aparatur termasuk juga penyelenggara dan birokrasi itu.
Tidak boleh ikut kompetisi kan begitu. Dia harus netral begitu dia.
Jadi ini sebenarnya bukan soal yang permintaan yang berlebihan, tidak, tidak.
Kita semua ini kan pemain ini, pemain bolanya, pemain bola politiknya begitu.
Jadi wasit itu ya harus netral begitu dia.
Jadi termasuk aparatur pertandingan ya harus netral begitu.
Bahkan penonton saja, penonton saja, penonton saja sebelum disuruh masuk ke lapangan, itu harus netral dulu di luar.
Itu baru nanti tanggal 9 mereka menyalurkan hak pilihnya kan begitu.
Jadi di situ dia. Jadi itu bukan apa, itu hanya sekedar mengingatkan begitu, mengingatkan ulang, mendebalkan ulang ya.
Bukan hanya di Medan, tetapi di seluruh pilkada di Indonesia, ya aparatus dan penyelenggara itu harus netral.
Tapi tadi Bang Jansen menekankan berkali-kali karena kita sedang bicara konteksnya Medan.
Artinya kan Bang Jansen dan mungkin teman teman Partai Demokrat ada menciumkah bahwa ada aroma dukungan dari aparatur terhadap paslon Bobi Nasution di Kota Medan?
Saya tadi malam dan tadi siang begitu membaca berita begitu ya. Ya.
Kabid Humas Polda Sumatera Utara itu sudah menyampaikan ke publik kalau kita akan melakukan penyelidikan.
Begitulah terhadap informasi ini begitu.
Jadi kita tunggu saja.
Jadi kita tidak perlu kemudian mendahului apa namanya itu apa yang sudah dilakukan oleh internal teman-teman kepolisian ya.
Karena itu kan diarahkan langsung ke Pak Kapolri ya.
Dan saya juga membaca dan teman-teman juga membaca.
Reinhard juga boleh cari itu di Google begitu.
Kalau Pak Kapolri juga melalui Kadif Humas kalau tidak salah itu ya sudah menyampaikan kalau polisi akan netral begitu di pilkada ini, termasuk di Medan begitu.
Karena kita memang melihat arah arah ke sana.
Soal apa ya, kertas suara yang dicetak lebih gelap begitu.
Ini kan satu apa sejak kemarin kan ini juga rame nih menjadi berita nasional ini.
Jadi persoalan wajah Akyar dan Pak Salman itu yang kemudian lebih hitam begitu dia.
Padahal kan mereka dua ini pemimpin dan ustadz begitu.
Wajahnya harusnya bercahaya itu.
Masa jadi wajahnya hitam begitu dia?
Jadi itu makanya kemudian tim kita di Medan juga sudah meminta kepada KPU.
tolong kemudian kertas kertas suara yang tidak berhubungan dengan kertas kertas suara yang diketahui ya
Kertas suara yang tidak sesuai dengan spesimen yang kita berikan itu.
Karena kita memberikan spesimen wajahnya Pak Akhir dan Salman itu.
Nggak adalah hitam begitu dia.
Jadi tolong itu disortir begitu.
Ya kemudian dicetak ulang.
Jangan kemudian ada alasan waktu sudah mepet begitu.
Waktu untuk mencetak tidak ada lagi.
Jadi inilah yang kita pakai.
Nggak boleh dong begitu.
Tidak boleh dong begitu.
Tampilkanlah apa adanya sebagaimana kesepakatan.
Waktu spesimen itu diberikan oleh tim sukses kepada KPU.
Saya ke Bang Sukur Nababan.
Ini aparat tidak netral.
Ada pernyataan dari teman-teman Partai Demokrat di Kota Medan.
Mendukung menantu Pak Jokowi, Bobi Nasution?
Jadi saya jadi teringat baru-baru ini ada pilpres di sebuah negara kuat, ya.
Ya, penguasanya mengatakan tidak adil, tidak fair.
Pusing ngebacanya, sementara dia penguasa.
Nah, artinya kita memberikan pendidikan politik.
Kepada bangsa kita.
Aturan dan peraturan sudah ada.

Jangan kita bermain di isu.
Di apa namanya, dirasa, dibau.
Nah, aturan dan peraturan sudah ada.
Nah, kalau ada bukti, kan ada wasitnya tadi kata Johnson.
Panwas, Bawaslu, ya sampaikan ke wasitnya.
Jadi kalau kita bermain isu nanti tidak baik untuk bangsa kita.
Pendidikan politiknya tidak baik.
Nah juga kan saya tidak bisa menanggapi masalah foto itu.
Karena saya belum lihat kertas suaranya.
Tetapi ya bisa saja mungkin apakah fotonya gelap atau apa.
Tetapi saya tidak dalam konteks diskusi itu.
Tetapi apakah iya urusannya ke sana seperti tadi saya waktu.
Baru masuk tadi ke Zoom kita ini.
Saya juga anggota DPR, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Bang, diganti dong gelap.
Jadi bukan karena udah DPR jadi ya harus terang apa semuanya.
Masih malah, ayo kita berdemokrasi dengan elegan.
Mari kita berdemokrasi dengan santun.
Kita ajarkan rakyat kita.
Kita bermain di program.
Kita bermain di prestasi.
Kita bermain bagaimana Medan 5 tahun ke depan.
Jangan bermain di isu-isu.
Saya yakin Pak Warijo sebagai pengamat dari Universitas Sumatera Utara.
Salah satu universitas terbaik di Indonesia.
Ya sepakat kalau warga Medan itu juga diajarkan berpolitik yang santun.
Berpolitik yang benar.
Jadi jangan bermain isu-isu.
Artinya kalau ada bukti, udah.
Sampaikan bukti itu.
Saya yakin kalau itu apalagi di keterbukaan media sosial kita sekarang.
Ya publik akan menekan.
Bang Sukur, Anda mau mengatakan Partai Demokrat bermain isu saja?
Ya, saya tidak mau mengatakan itu.
Jika ada indikasi tidak baik juga saya mengajarkan teman teman di partai lain.
Saya tidak mau masuk ke sana.
Tetapi yang saya mau mengatakan, kalau kawan-kawan misalnya.
Teman-teman misalnya ketua BP Pemilu Partai Demokrat.
Seniornya Jansen atau Jansen melihat.
Ya udah adukan, saya dukung untuk diadukan.
Karena juga tidak boleh ada kecurangan di negeri ini.
Demokrasi itu adalah hak rakyat.
Demokrasi itu adalah pesta rakyat.
Di mana setiap orang berhak untuk memberikan suaranya.
Karena itulah yang paling penting memilih pemimpin.
Nah, makanya saya satu poin yang saya tadi terlupa mengatakan.
Rata-rata tingkat partisipasi yang rendah di Medan.
Kita sama-sama tahu, Pak Warijo tahu, Jansen tahu, saya tahu.
Bahwa biasanya yang tidak mau ke TPS itu adalah.
Orang-orang yang tingkat pendidikan dan ekonominya malah tinggi.
Karena mereka merasa ya tidak ada gunanya.
Malah rakyat di dalam komunitas komunitas kecil itu berbondong bondong ke TPS.
Nah, saya yakin kalau tingkat partisipasi sangat tinggi nih.
Ya, kader saya Bobi Nasution dan kader Gerindra itu pasti menang lebih tinggi.
Sebelum kita akan break.
Oh iya, sepakat, sepakat.
Jadi itu makanya saya katakan politik ini kan politik demokrasi ini politik riang gembira.
Kening tidak berkerut begitulah.
Dan kita juga pernah kok 10 tahun memimpin bangsa ini begitu.
Jadi pilkada di masa kami itu semua riang gembira.
Oke, tapi.
Termasuk kemudian apa?
Jago-jago PDIP begitu ya ketika itu di luar kekuasaan, itu riang gembira berpikir.
Itu sekaligus saya juga ingin menyampaikan begini.
Jadi ada narasi di Medan ya yang kemudian dimainkan oleh teman-teman 02 begitulah ya.
Kesatuan, sada hasadaon begitulah.
Kuat itu adalah shutdown begitu. Jadi narasi itu lebih kurang begini.
Nanti tolong Pak Warijo begitu ya, mendebalkan kembali apa.
Kalau Bobi terpilih maka akan mendapat dukungan dari pusat, begitulah dia.
Ini kan narasi yang tidak tepat juga ini.
Jadi karena negara kita ini kan ada tata aturannya.
Masalah anggaran ataupun program pemerintah itu kan memiliki aturan.
Tidak bisa kemudian karena menantu presiden jadi agak semena mena begitulah ya.
Contoh saya kasih misalnya ya.
Misalnya Bu Risma. Bu Risma itu ya wali kota Surabaya yang terpilih di masa pemerintahan Pak SBY begitu.
Apa kemudian pemerintah pusat di masa Pak SBY tidak memperhatikan Bu Risma?
Oh enggak, itu.
Malah salah satu wali kota yang paling disayang oleh Pak SBY itu Bu Risma.
Saya dua kali menemani Pak SBY tur ke Jawa begitu.
Masuk ke Surabaya, ke Jawa Timur, jumpa. Itu dia.
Jadi maksud saya narasi-narasi begini nggak perlu kita pakai gitu.
Jadi kalau kemudian hanya soal kemampuan menelpon menteri begitu.
Nggak usah ada pilkada lah kita ini, nggak usah ada pilkada.
Oke, tapi tadi Bang Sukur menekankan jangan sampai kemudian hanya bermain di tataran isu saja, Bang Jansen.
Isu bagaimana maksudnya? Soal netralitas.
Soal netralitas dan mungkin juga soal narasi-narasi yang tadi Anda sampaikan tadi itu.
Soal akan diperhatikan oleh pusat atau oleh istana?
Itu adalah lokus dan tempus ya.
Bobi itu menyampaikan tanggal 29 September 2020 di Hotel Mandadi Medan itu.
Ini lokus dan tempusnya jelas kok, itu jadi berita nasional juga itu.
Kemudian tim kita itu menanggapi itu begitu.
Nggak usahlah main-main isu begitu.
Masa karena menantu presiden kemudian asal nempel menteri begitu.

Pun bisa telepon menteri begitu, Pak Warijo bisa, Pak Syukur bisa begitu.
Itu bukan narasi apalah itu.
Itu bukan narasi orang yang berkontestasi di tingkat pilkada Kota Medan yang memang sangat menjadi perhatian nasional.
Oke, Bang Yang kedua,
Ya, tahan dulu Bang Jansen, saya berikan Bang Sukur Nababan untuk kesempatan untuk menanggapi. Silakan Bang Sukur.
Tapi Pak Jansen itu kan tidak melanggar undang-undang.
Nah, artinya ya mengatakan ya tentu saja.
Kan apa yang disampaikan ya, kalau saya jadi wali kota lebih mudah berinteraksi dengan pusat, itu kan tidak melanggar undang-undang.
Ya tinggal misalnya teman-teman mengatakan siapa pun bisa berinteraksi dengan pusat.
Nah, tadi saya menanggapi apa yang dikatakan Jansen tadi itu.
Makanya kalau Pak Jansen ini diskusi di TV itu biasanya sering berantemnya.
Tetapi kalau dengan saya, karena kami ini bersahabat dan saya abangnya, jadi ketawa-ketawa kami.
Karena apa? Riang gembira kata dia.
Maksudku begini Bang Sukur, sedikit aja.
Maksudku begini Bang, narasi itu menjadi berbahaya begini maknanya.
Ya, dengar, dengar Bang.
Begini, negara ini kan negara hukum, ditambah ada proses, ada tata cara, ada aturan, itu dia.
Jadi kalau nanti misalnya Akhir Salman terpilih, Menteri dan Pusat tidak mau bantu begitu Kota Medan.
Kan begitu arahnya jadinya.
Karena itu disampaikan di ruang publik, itu dia. Disampaikan di ruang publik di acara kampanye, ya begitulah dia.
Publik kan akhirnya berpikir, oh berarti kalau Aman ini nanti terpilih, pusat dan menteri-menteri atau bahkan presiden yang sekarang sedang menjabat tidak akan memperhatikan Kota Medan.
Ini kan salah ini. Ini salah, ini politik apa ini? Politik yang tidak tepat lah begitu dia.
Diajarin aja agar akhir jawab bahwa siapa pun menjadi wali kota pasti dapat bantuan dari pusat, itu aja.
Itu aja nggak usah kita repot jadi ini gitu loh. Tinggal diajarin aja.
Ahyar bicara.
Nanti kalau terpilih ya pasti juga dapat bantuan dari pusat. Karena itu tidak melanggar undang-undang.
Kalau kita sih memahami karena memang kandidat abang itu ya politisi pendatang baru begitu. Jadi ya kita biasa aja akhirnya menanggapi itu.
Oke, baik. Baik, nanti akan ditanggapi oleh Pak Barji, tapi kita jeda terlebih dahulu ya, Bang-abang sekalian. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Pak Warjo. Pak, tadi sudah menyimak kita bersama ya.
Seperti apa tanggapan dari masing-masing Bang Jansen dan juga Bang Sukur Nababan berkaitan dengan berbagai banyak isu soal keterlibatan, dugaan keterlibatan aparat.
Kemudian restu istana dalam tanda kutip, narasi-narasi yang disampaikan oleh masing-masing kandidat. Apa tanggapan Anda, Pak Warjo, terkait dengan masing-masing tadi?
Oke, yang pertama tentu CNN ketika membuat temanya ini siasat politik saya kira tepat ya.
Memang masing-masing calon itu akan mempergunakan siasat politiknya untuk mempengaruhi.
Bukan saja calon, tetapi juga calon pemilih.
Nah, perlu dicatat bahwa di dalam kontestasi pemilu ataupun pilkada tidak hanya kita berbasis hukum atau peraturan perundang-undangan.
Tetapi yang perlu digarisbawahi juga adalah ini saatnya untuk memberikan kita etika politik kepada masyarakat.
Artinya hal hal yang tidak sesuai dengan niat niatan yang buruk, saya kira itu sudah mulai ditinggalkan.
Kemudian yang kedua juga ini terkait dengan pendidikan politik.
Saatnya sekarang ini para tim kampanye calon juga harus memberikan pendidikan politik yang baik.
Nah, sekarang tadi muncul wacana.
Atau katakanlah narasi-narasi yang terkait, wah ini kalau misalnya Bobi terpilih, maka dia akan mudah.
Ya, karena mertuanya itu presiden.
Saya kira kalau narasi itu terus dikembangkan, ini bukan bagian daripada pendidikan politik yang baik.
Karena bagaimanapun ini juga akan memberikan respektivitas yang negatif begitu kan kepada calon.
Di luar Bobi misalnya.
Pendidikan politik ini harus terus kita dorong kepada masyarakat ya, oleh calon-calon itu gitu.
Jadi kalau narasi narasi ini seperti ini terus dilakukan, saya kira juga ini tidak bagus bagi demokrasi kita ke depan gitu.
Nah, tentu pertanyaan kita, apakah itu bertentangan dengan hukum?
Tentu tidak, karena tidak ada larangan untuk itu.
Makanya tadi saya katakan bahwa ini bukan persoalan hukum atau peraturan yang memboleh atau tidak ya.
Tetapi justru ini kesempatan.
Bagi setiap calon untuk mempraktekkan nilai-nilai etika politik praktisnya.
Memberikan pendidikan politik kepada masyarakat.
Ingat ya, bahwa di Pilkada Medan itu termasuk memilih yang cukup kritis.
Jadi kalau ada calon-calon tertentu yang kemudian tidak memberikan ruang.
Yang baik, tidak memberikan pendidikan politik yang baik.
Saya kira itu bisa jadi bumerang ya oleh siapa pun gitu.
Jadi saya kira ini harus menjadi satu catatan serius kita.
Sekali lagi bahwa kontestasi pemilu pilkada kita ini bukan hanya berbasis peraturan ya.
Kalau peraturan ini kan misalnya penyelenggara ya, seperti KPU, kemudian Bawaslu dan DKPP ini punya jalinan yang kuat.
KPU juga melanggar, ini juga akan menjadi catatan Bawaslu.
Dan demikian juga mereka ini akan diawasi oleh DKPP.
Jadi jangan bermain-main ya terhadap persoalan-persoalan ini.
Tetapi yang perlu dikembangkan di sini adalah bagaimana kemudian secara smooth ya.
Etika politik itu perlu dikembangkan oleh kedua-dua belah pihak.
Demikian juga ini saatnya kita memberikan pendidikan politik kepada masyarakat.
Jadi narasi-narasi yang saya kira tidak perlu walaupun ini siasat politik.
Maka gunakanlah siasat politik yang bagus begitu.
Apalagi terus terang saja kan bagi saya ini juga kontraproduktif ya.
Kalau misalnya kita kaitkan dengan simbolisasi kekuasaan ya.
Jokowi kan kita masyarakat menganggapnya sangat santun sekali.
Nah, kalau kemudian ini dikait kaitkan dengan hal yang buruk, ini juga bisa jadi bumerang juga.
Jadi hati-hati juga menurut saya ketika menggunakan narasi-narasi seperti ini.
Sekali lagi rakyat Medan itu cukup kritis untuk menilai itu.
Oke, jadi apa pun sebetulnya narasi atau siasat politik yang digunakan.
Memang mungkin tidak oleh kedua paslon ya, mungkin memang tidak bertentangan dengan hukum ataupun undang-undang.
Tapi ada pendidikan politik atau etika politik yang lagi-lagi perlu ditekankan untuk memberikan edukasi terhadap masyarakat.
Maksud Anda begitu, Pak Warjio?
Betul, itu yang harus kita garis bawahi. Kapan lagi?
Ya, sebab bagaimanapun dengan munculnya banyak katakanlah bintang-bintang ya adu balak di Kota Medan.
Kalau itu tidak dibarengi dengan edukasi politik yang baik, ya kita pilkada.
Kita kan percuma.
Hanya sekedar kontestasi untuk memenangkan seseorang gitu.
Tetapi tidak ada nilai baiknya kepada masyarakat dan kepada semua pihak.
Begitu. Saya kira ini perlu ditekankan gitu ya.
Menarik tadi perbincangan ya antara katakanlah representasi PDI.
Demikian juga Demokrat, tetapi garis tengahnya juga harus kita memberikan pendidikan politik.
Tidak bisa kita melakukan seperti itu.
Dan juga ini juga sinyal juga ya kepada katakanlah birokrat, kepada pihak-pihak yang berwenang.
Agar gunakanlah kesempatan.
Di dalam kontestasi pilkada ini kita taati hukum, kita taati etika.
Dan memberikan edukasi politik yang baik kepada masyarakat.
Bang Jansen dan juga Bang Syukur, ada yang mengatakan, sejumlah pihak mengatakan bahwa
Pilkada Medan ini seperti rasa pilpres.
Apakah karena ini juga kemudian mungkin masing masing dari Anda menjadikan Kota Medan sebagai pilkada prioritas?
Dalam pilkada serentak tahun 2020.
Apa jawaban dari Bang Sukur dan juga Bang Jansen?
Kita bahas di segmen terakhir dialog.
Usai jeda berikut kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, diskusi yang sangat menarik bersama dengan Bang Jansen, Bang Sukur dan juga Pak Warjio.
Apa, jadi ada perdebatan tapi juga ada riang gembira yang mewarnai diskusi kita pada malam hari ini.
Saya ke Bang Jansen lagi.
Terakhir Bang Jansen, Pilkada Medan disebut-sebut seperti rasa pilpres.
Apakah itu juga menjadi alasan kenapa kemudian Demokrat menjadikan
Kota Medan sebagai super prioritas kalau katanya Johnson Sitindaon.
Oh ya, bukan hanya Partai Demokrat.
Kan sudah tersaji juga di ruang publik kita begitu.
Partai-partai pendukungnya Bobi dengan Aulia juga kan full team itu turun ke sana.
Jadi ya Medan memang harus kita jadikan prioritas.
Karena dari 270 pilkada kali ini memang ya kalau Solo itu kan tidak terlalu menarik walaupun ada juga wajah kekuasaan di situ.
Karena lawannya kan tidak terlalu berimbang begitulah.
Tapi kalau Medan ini sampai per saat ini kita belum tahu siapa pemenangnya.
Jadi mungkin dengan keluarnya survei yang baru ini, jangan-jangan besok lebih ramai lagi nih.
Mungkin Pak Prabowo akan ke sana, Ibu Mega akan ke sana, begitulah. Kan begitu dia.
Jadi itu yang pertama.
Yang kedua begini Renhat, karena ini juga untuk mengedukasi publik begitu ya.
Pilkada kita ini di tengah COVID.
Jadi ibu saya, mama saya itu tinggal di Medan, di Johor begitu.
Jadi ini untuk seluruh saudara-saudara Tuhamuna sudah kadongan nadong di Kota Medan. Nah,
Jadi pilkada ini di tengah COVID.
Itu makanya Demokrat kemudian datang dengan narasi sebagaimana amanat ketua umum kami Mas AHY.
Ya, tagline Pilkada Demokrat di 2020 ini adalah menang dan selamat.
Jadi tidak ada guna kita menang kalau kemudian tidak selamat begitu.
Sebaliknya.
Ya, karena mau cari selamat akhirnya di rumah saja kandidat kita jadi kalah begitu.
Dan ini bukan hanya berlaku untuk kandidat saja, menang dan selamat ini.
Jadi berlaku juga untuk para pemilih begitu dia, tim sukses di bawah.
Karena ini cuma permainan 3 bulan aja ini.
Di atas tanggal 9 besok itu udah rangkulan lagi.
Sebagai saudara, sebagai teman begitu.
Itu yang
Bang Sukur ya, Bang?
Ya, bersyukur.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, ya.
Karena ini closing statement begitu.
Pilihlah yang berpengalaman begitu.
Akhirnya Salman ini tidak perlu lagi proses belajar.
Jadi mereka sudah tuntas belajarnya.
Pak Akyar itu 5 tahun di DPRD, 4 tahun jadi wakil wali kota, 1 tahun PLT begitu.
Kalau Pak Salman itu 10 tahun di DPRD Kota Medan, kemudian terakhirnya DPRD Provinsi, bahkan jabatannya wakil ketua DPRD Provinsi Sumatera Utara begitu.
Jadi ini tokoh yang berpengalaman.
Sekaligus kemudian saya ingin menyampaikan, karena ini soal siasat memenangkan pilkada ya.
Dan menurut saya siasat dari lawan kami ini tidak terlalu pas begitu.
Jadi ada narasi di Kota Medan itu yang kemudian dikembangkan ya.
Pemko Medan ini berpuluh-puluh tahun terakhir ini telah gagal.
Mulai dari jalan lobang, birokrasi, korupsi, dan lain-lain.
Dan semua itu, ya, dan semua itu kesalahan ini tadi itu dibebankan kepada Akhyar.
Jadi tolonglah, mari kita fair.
Akyar ini 4 tahun itu hanya wakil wali kota, kewenangan terbatas.
Satu tahun terakhir dia PLT wali kota.
Sudah itu maju pilkada, PLT-nya dicabut, sekarang ganti PLT yang lain di Kota Medan begitu.
Bagaimana kemudian ya puluhan tahun birokrasi jalan berlobang di Kota Medan ini ya.
Kemudian itu dibebankan kepada Akhyar, begitu dia.
Jadi mari kita fair soal ini, mari kita fair.
Jadi jangan melemparkan tuduhan begitu yang memang itu tidak tepat.
Oke, Bang Jansen.
Begitu dia. Mari kita edukasi publik kita.
Siasat lawan tidak kurang tepat tadi Bang Jansen katakan.
Apa dari Anda sebagai penutup juga, Bang Sukur?
Ya, saya ingin menjawab pertanyaan awal tadi.
Apakah Medan ini skala prioritas.
Bagi kami, Medan ini sama seperti pilkada-pilkada yang di 270 di Indonesia.
Contohnya misalnya saya ditugaskan oleh DPP partai untuk in charge total di Jawa Barat.
Nah, juga diminta untuk membantu Medan.
Tetapi belum ada waktu untuk bisa turun ke Medan.
Bukan hanya di Medan ada dua.
Kalau saya tidak lupa ingat ya, di kampung halaman saya juga ada.
Di kampung halamannya Jansen juga ada.
Nah, cuman kalau di beberapa daerah saya dengan Jansen ini bareng-bareng juga.
Nah, tetapi di Medan berbeda.
Nah, yang saya mau sampaikan, tentu kan Jansen bisa berpendapat tentang Ahyar.
Cuman saya mau menyampaikan.
Tentu tidak elok kalau di publik terbuka seperti ini saya menyampaikan tentang orang per orang.
Tetapi perlu saya tekankan.
Ahyar itu saya tahu benar.
Sebelum menjadi apa-apa saya tahu benar.
Karena dia adalah kader saya.
Jadi saya tahu benar dia siapa.
Saya tahu benar karakternya.
Saya tahu benar apa yang bisa dia kerjakan.
Nah, itu menjadi satu clue.
Tetapi tidak elok kalau saya ucapkan di ruang publik seperti itu.
Bagus kita sebagai orang timur. Nah, tentu saya selalu mengatakan ya, pengalaman.
oke itu pun label mereka tongue tam kon
Inovatif itu bisa berkembang, apalagi saat ini.
Menurut saya sudah saatnya.
Kita memberikan kesempatan kepada kaum milenial untuk terlibat di pemerintahan, memberikan ruang-ruang publik.
Jangan karena itu yang selalu saya sampaikan, jangan karena ada hubungan kekuasaan kita punishment.
Kita lihat apa programnya, apa yang akan dilakukan.
Saya melihat bagaimana Bobby dan pasangannya itu ingin membangun Medan menjadi kota yang modern.
Terbuka ruang-ruang publik, terbuka ruang kreativitas bagi anak muda.
Yang saya minta, saya sepakat dengan Jansen, pergunakanlah hak pilih dengan benar dan harus dilaksanakan.
Karena itu adalah hak lahir sama seperti beribadah.
Yang ingin terakhir saya adalah saya mau sampaikan kepada masyarakat Kota Medan karena saya juga.
Halo Bang Syukur. Oke, terputus, mohon maaf.
Jadi saya ke Pak Warjo terakhir, Pak, singkat apa harapan Anda, Pak?
Di Pilkada Medan? Singkat saja.
Ya, yang pertama tentu saja penyelenggara ya, itu KPU, Bawaslu, dan kemudian DKPP harus menjalankan tugasnya dengan sebaik-baiknya.
Karena bagaimanapun fair and play itu harus ditegakkan di dalam pilkada itu.
Sebab terus terang saja tadi saya sampaikan ini kan juga menyangkut simbolisasi kekuasaan Jakarta di Kota Medan.
Yang melibatkan ada hubungan presiden dengan menantunya gitu ya. Ini sangat rentan sekali.
Yang kedua, saya kira juga.
Ini harus dipastikan diberikan kepercayaan kepada masyarakat bahwa pilkada ini adalah memberikan keselamatan bagi masyarakat.
Jangan-jangan pula nanti mereka khawatir juga untuk keluar misalnya memberikan suara yang.
Itu rentan sekali juga nanti digunakan terhadap money politik juga.
Baik, Pak Irwan.
Sekali lagi, penyelenggara itu harus melaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Sudah tersambung dengan Bang Sukur lagi?
Bang Sukur silakan tadi terakhir singkat saja untuk warga Medan tadi bagaimana?
Ya, saya ini orang Medan, kampung saya di Medan.
Kita pergunakan hak pilih kita dengan benar ya.
Memilih pemimpin itu adalah bahagian daripada amanah.
Pilihlah pemimpin yang terbaik.
Saya ingin Bang Sukur dan juga Bang Jansen meskipun memang saling bersahabat.
Abang adik begitu mungkin saling menyapa lagi menutup diskusi kita malam hari ini, Bang Jansen.
Aku apalah 10 detik lah.
Ya. Tuhamuna sudah kadongan adong i Medan, unang lupa tanggal 9 Desember pilih tamu nomor sada.
Kesatuan.
Kita tu Kota Medan. Tenang mahamu, tambah maju.
Terima kasih banyak Bang Jansen Sitindaon, Bang Sukur Nababan.
Terima kasih Pak Warjio.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Kami jeda dan kami akan segera kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN.